Lantaran kedapatan merokok, empat orang siswa sekolah dasar di Sukabumi, Jawa Barat dihukum merokok di kelas di depan teman-temannya sendiri.
Video hukuman siswa SD merokok ini pun menjadi viral di media sosial dan membuat para orang tua resah.
Belasan orang tua siswa mendatangi SD Negeri 1 Pamuruyan, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Atas beredarnya video viral hukuman siswa yang tertangkap basah merokok Rabu sore.
Video berdurasi setengah menit itu menunjukkan empat orang siswa dihukum rokok dan disaksikan oleh teman-temannya.
Dari informasi yang beredar, terdapat 11 siswa yang dihukum oleh kepala sekolah. Karena bagaimanapun juga ini adalah menyangkut.
Sementara itu, Kepala Sekolah SDN 1 Pamuruyan menyebut hukuman itu bertujuan untuk memberikan efek jera.

Dirinya pun mengakui bahwa caranya salah dan telah meminta maaf.
Ke depannya pihak sekolah akan melakukan monitoring kesehatan oleh puskesmas terdekat.
Guna mencegah agar kejadian serupa tidak kembali terulang.